Nah, kali ini ingin menjawab tantangan dari CNN nih, Bapak Bupati katanya bisa ngulek sambal.
Ini udah ada sambalnya, udah ada terasi ya Teh ya.
Kita akan lihat nih gimana Kang Hengki, Bapak Bupati, sok mangga diulek bisa nggak teh?
Tapi ini perlu diinformasikan dulu, ini adalah cobek asli dari Bandung Barat.
Ya, cobek asli Bandung Barat di Cipatat, di Kecamatan Cipatat.
Biasa ngulek juga nggak sih, Teh? Coba.
Dari gayanya kira-kira udah.
Kayaknya agak lihai juga ya, udah biasa ya.
Kalau nggak ada sambal tuh kurang ya, Kang?
Hampir tiap hari pakai sambal.
Tapi udah oke ya, dari cara nguleknya udah oke ya, udah kayak tukang rujak ya. Yang nilai
Aku aja deh kalau.
Iya dong. Kalau kita nggak objektif nanti.
Kayaknya Mas kalau ini masih 70 karena belum rata ya.
Kalau dari
Sepertinya
Boleh lah.
Boleh lah ya.
Boleh lah ya.
Berarti kapan lagi kan ngelihat Bapak Bupatinya ini bisa ngulek, jadi serba bisa ya Kang ya.
Palu gada, jadi mau apa aja bisa.
Tapi karena memang biasanya saya suka makannya nggak terlalu halus, jadi nguleknya nggak sampai halus. Alah,
Karena memang suka bawangnya itu.
Ada sensasi kres kres kres. Jadi memang kadang Terlalu halus ya.
gak terlalu haus ya
Paling nggak dari gayanya boleh ya? Boleh.
Aduh.
Berat juga ya.
ini kayak gini aja udah enak juga pake nasi
Iya dong, tinggal pakai nasi sama tempe. Nasi hangat sama ikan asin.
Goreng ikan.
Suara asem kalau nggak kuahnya. Iya.
Kalau di Bandung itu kan.
Ikan asin sama jengkol.
Lalapan gitu ya, Ji.
Dulu saya nggak suka jengkol.
Semenjak tinggal di Bandung Barat, diajak apa namanya, setiap ketemu warga diajak liwetan.
Jadi mau tidak mau mencoba jengkol dan sekarang jadi suka banget jengkol.